Masih melek aja jam segini.
Udah malem tau. Yuk.
Aku belum ngantuk, Encus.
Ih, belum ngantuk. Encus aja udah.
Aku gak mau tidur, Ncus.
Ih, udah malem.
Capean sendiri kan.
Udah tahu lagi sakit.
Masih pakai foto.
Selamat tidur ya.
Kamar ketiduran.
Terlalu semangat sekali.
Pakai latihan segala.
Tahu tuh heran.
Aduh, so cute ya Andin.
Semangat sekali dia buat maternity shoot besok.
Latihan segala, serius di latihan.
Katanya supaya besok kalau foto udah tahu gayanya apa.
Ya, bagus juga sih.
Kamu harus sabar ya.
Soalnya kan memang ya namanya juga photoshoot.
Kamu harus sabar, turutin aja kemauannya Andin ya.
Jangan buru-buru pengen selesai.
Udah makan.
Besok aku selesai foto.
Itu mau ketemu sama mantan HRD di perusahaan papa.
Jadi besok dia mau ngasih data-datanya Jessica.
Semoga kalau data-data itu bisa kita pegang.
Kita bisa tahu keluarga siapa.
Ingin tahu sekali keluarga Jessica siapa. Jadi.
Biar semuanya bisa jelas.
Aku kok jadi nggak tenang gini yo.
Kalau Pak Irfan balik lagi.
Ya Allah Gusti.
Gak apa-apa gimana sih, Ma?
Mau nemuin siapa sih?
Nungguin dokter kok dari tadi nggak datang-datang sih?
Soalnya kan mama mau tahu.
Hasil CT scan kamu itu gimana?
Penasaran Mama Ren.
Mama tenang aja.
Nih aku aja baik-baik aja kok.
Insya Allah berarti hasilnya baik baik aja nanti.
Gimana keadaannya Pak Randy?
Syukur alhamdulillah. Saya cek dulu infusnya ya.
Saya mau tanya, telepon ini bisa digunakan untuk di luar rumah sakit kan?
Oh, bisa kok, Pak. Untuk interlokal dan HP juga bisa.
Terima kasih ya.
Sama-sama. Saya permisi ya.
Terima kasih, Sus.
Udah selesai ya? Iya.
Udah, Bu.
Nanti hasilnya saya kabarin ya.
Sekitar 10 hari kerja.
Ya, oke. Makasih banyak ya, Mas. Sama.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Pasti hasil fotonya bagus-bagus semua.
Oh ya, aku pengen nanya sesuatu sama kamu.
Kalau Jesse itu tunangannya Randy.
Apa itu berarti Randy sering main ke sini?
Enggak pernah.
Jessy tuh di sini selalu mikirin.
Randy.
Tapi Randy gak pernah datang ke sini.
Emang dasarnya cowok brengsek.
Sekarang lihat aja.
Randy malah selingkuh kan sama asisten kamu.
Jahat banget kan dia?
Oh iya sayang, kamu udah cari tahu belum Jessy di mana?
Soalnya aku sama Neneng udah kangen banget loh sama dia.
Aku belum sempat cari.
Karena aku kan gak punya alamatnya.
Emang kamu tahu dia tinggal di mana kalau di Jakarta?
Enggak, aku nggak tahu, sayang.
Kalau gitu mungkin kamu tahu.
Nama keluarganya Jesse mungkin mamanya atau papanya.
Oh, kalau papanya itu namanya Ir.
Aku nggak tahu namanya, aku lupa.
Atau gini aja, kita cari suster yuk.
Suster tahu kok nama papanya Jesse. Yuk. Ayo. Sus. Iya, Mbak Elsa, ada apa? Iya, saya mau
Siapa ya? Oh, Pak Irfan. Pak Irfan? Pak Irfan siapa? Aduh, kalau nama lengkapnya saya kurang tahu, Pak. Saya permisi dulu ya.
Saya mau cek kamar pasien yang lain.
Makasih ya, Sus.
Oh ya, nanti kalau seandainya.
Kamu ada nemu foto ayahnya Jessica?
Tolong kamu fotoin dan kamu kirim ke handphone aku ya.
Biar nanti di rumah aku nunjukin ke mama sama papa.
Biar mereka bisa ngenalin.
Dan bisa bantu nyari.
Di mana rumahnya Jesse.
Ya sayang, nanti aku cari dulu ya.
Yang penting kalau ada aja.
Tenang aja, Sa.
Nih perempuannya udah Neneng jinakin.
Dia gak bakalan ngerebut Adi, Randy, apalagi suaminya Elsa.
Catherine, kamu di sini.
Yaudah kalau gitu kita balik ya.
Fotonya udah selesai.
Dan kita pamit kalau gitu ya.
Elsa, aku balik ya.
Ya sayang, makasih ya.
Makasih udah bikin aku bahagia hari ini.
Aku seneng banget.
Jangan sampai kamu kegoda sama cewek gatel ini.
Gak usah mikir yang macam-macam.
Ya. Sa, kita masuk yuk. Hati-hati ya, sayang.
Jaga.
kan ada nenek
Kamu.
Kandungan.
ya ada suaminya elsa
Kan ada Neneng. Yuk ke kamar yuk. Ada suaminya Elsa.
Saya benar benar minta maaf.
Apa pun yang diucapkan Elsa tadi.
Mudah-mudahan kamu gak ngambil hati ya.
Kalau gitu kita mau pulang sekarang?
Saya ambil tas dulu.
Saya juga mau angkat telepon dulu sebentar ya, Pak.
Kok nomornya gak aku save?
Kamu, Mas, sibuk banget ya?
Akhirnya inget juga buat telepon aku.
Kamu ke mana aja sih? Terus ini nelfon pakai nomor siapa?
Tadi saya kecelakaan, Kat.
Kamu kecelakaan.
Terus kondisi kamu sekarang gimana?
Tadi saya sempat pingsan.
Saya masih bisa telepon kamu.
Jakarta Hospital nggak?
Saya dirawat di sini.
Kayaknya aku emang harus ketemu Mas Randy.
Biar aku bisa menentukan apakah hubungan ini berlanjut atau cukup.
Sampai di sini.
Daripada hubungan ini gak tahu mau dibawa ke mana.
Aku ke sana ya, Mas Randy.
Tapi kayaknya aku agak telat deh, Mas.
Karena aku dari Bandung.
Saya tungguin kok.
Kayaknya Catherine marah sama saya.
gak sengaja denger kamu bilang
Kalau Randy kecelakaan.
Mas Randy masuk rumah sakit.
Makanya ini saya mau langsung jenguk Mas Randy.
Tapi Bapak tenang aja.
Saya drop Bapak dulu kok.
Gak apa-apa, gak apa-apa, kita langsung aja ke rumah sakit.
Nanti saya nunggu di kafetaria aja.
Kan saya juga numpang kamu ini.
Bapak serius gak apa-apa?
Yang penting utamain kepentingan kamu dulu.
Makasih banyak ya, Kak.
Pak Irfannya ada?
Soalnya tadi saya telepon nggak diangkat.
Pak Irfannya sedang pergi, Pak.
Nggak tahu sih, Pak.
Katanya Non Jessy sih mau ketemu Adi sama Pak Irfan.
Masa iya bos berhasil menemukan Adi?
Selamat malam, Dok.
Hasil dari CT.
Scan-nya, Pak Randy memang mengalami benturan yang sangat keras.
Tapi untungnya tidak mengenai bagian yang sangat vital.
Hanya saja untuk beberapa hari ke depan.
Mungkin Pak Randy akan mengalami pusing ketika melangkah atau melakukan pekerjaan yang terlalu berat.
Dan Pak Randy, hari ini rawat inap dulu ya sampai lusa, sambil kami pantau.
Dan kalau ada demam atau sakit kepala yang sangat sakit.
Segera hubungi suster ya.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
terima kasih dok
Terima kasih, Dok.
Tuh Ren, kamu disuruh istirahat.
Aku tidur gak apa-apa ya?
Mau juga istirahat.
Sekarang saya bisa ketemu Adi ya?
Papa ini mau apa lagi sih?
Harusnya bapak ini tahu diri ya.
Setelah 7 tahun menghilang dan tanpa kabar buat anak saya.
Dan sekarang Bapak datang ke sini mau ganggu hidup anak saya.
Saya mau jelasin semuanya sama Adi.
Mumpung Randy udah tidur.
Mending aku minta ke pihak rumah sakit aja.
Buat pindahin kamarnya Randy.
Aku tuh khawatir Pak Irfan datang lagi.
Aku ndak mau Pak Irfan dan Bella itu ngacauin rencana pernikahannya Randy sama Mbak Catherine.
Ma.
Iya, Ren.
pernikahannya randy sama mbak catherine
Mau kantin dulu, Ren.
Perut mama lapar, mau beli cemilan.
Kamu istirahat yuk.
Papa, aku udah gak sabar banget ketemu sama Adi.
Ada di ruangan yang di dalam kan? Yuk.
Langsung. Ada, dia ada di dalam.
Kita masuk ya.
Penampilan Jess gimana?
Berlebihan nggak? Norak nggak?
Salah kostum mungkin.
Hmm?
Cantik banget, sayang.
Anak.
Papa cantik banget.
Banget.
Akhirnya. Aduh, maaf ya.
pokoknya apapun yang terjadi malam ini
pokoknya apapun yang terjadi malam ini

Pokoknya apa pun yang terjadi malam ini, ingat.
Akan selalu ada laki-laki yang sayang banget sama kamu sepanjang hidup kamu.
Izinkan kami untuk ketemu dengan Adi.
Yaudah yuk, masuk.
Aku udah better kok.
Semoga malam ini juga.
Kamar Randy bisa dipindahkan.
Sebentar, sebentar.
Kamu butuh ke toilet?
Kok kayak suaranya Pak Irfan ya?
Permisi, permisi, permisi.
Kayaknya aku salah dengar kali ya.
Kenapa suruh Jess ke toilet?
Iya. Aduh tadi.
Tadi papa pikir kamu mau ngaca sekali lagi.
Enggak ya? Enggak.
Kan papa sendiri yang bilang penampilan Jess sudah bagus.
Yaudah ya, Pak, kita ke kamarnya. Ya udah.
Selamat malam, Mbak.
Malam, Bu, ada yang bisa dibantu?
Begini, Mbak, anak saya itu lagi dirawat di ruang

Bisa tolong dipindah kamarnya?
Oh begitu, bisa, Bu.
Kami harus cek dulu ketersediaan kamar yang lain dulu ya, Bu.
Nanti kalau memang sudah dicek.
Kalau memang ada ya, Mbak, ya.
Bisa tolong dipindah malam ini juga, Mbak?
Segera saya cek, nanti saya akan kabari Ibu.
Baik, baik. Terima kasih ya.
Di sini kamarnya Adi.
Adi.
Di dalam.
Ini mau apa lagi sih?
Kasih saya waktu untuk ngejelasin semuanya ya.
Randy itu udah nggak butuh Bella lagi, Pak.
Dia sudah punya yang lain.
Untuk kali ini saja.
Pak, Bapak maupun Bella.
Jangan pernah lagi.
Merusak kebahagiaannya Randy lagi.
Karena Bella itu.
Sudah meninggalkan Randy.
Itu nggak benar, Bu.
Ibu sepertinya salah paham.
Dan saya juga salah paham.
Kita berdua salah faham, Bu.
Tapi Jesse gak pernah ninggalin Adi.
Kok papa nggak ikut masuk sih?
Apa papa sengaja ya?
Papa mau kasih waktu aku.
Supaya bisa berdua sama Adi.
Apa ada di balik tirai ini ya?
Mama nggak ada. Apa mama masih di kantin ya?
Ma.
apa mama masih di kantin ya
Mama telepon Kiki untuk ambilin makan.
Pasti buat aku.
Siapa lagi kalau bukan buat kamu?
Kamu tuh kecapean.
Tadi saya tinggal ke kamar mandi sebentar aja.
Kamu udah ketiduran.
Kasian anak saya di situ pasti lapar.
Belum makan dari tadi kamu kan?
Sini makan dulu.
Udah, saya suapin sini.
iya udah patah tinggal buat lagi
Udah, itu nasi dulu.
Ada paketan. Buat siapa? Buat Mbak Andin, katanya box bayi, Mas.
Ih, Mas sudah datang, Mas.
Harus istirahat, jangan banyak gerak.
Iya, kalau mau lihat bisa pelan-pelan nggak?
Habis itu makan lagi ya.
Terusin aja, Mas, kita takut jatuh.
Sebentar, ini diberesin dulu.
Nanti tumpah semua.
Aku dimarahin terus.
Sabar. Nah, udah Mbak Andin boleh duduk di kursi rodanya.
Sini, pelan-pelan. Pelan-pelan.
Pelan, Mbak Andin.
Bayi.

Udah ada.
wah gigi mau liat juga
wah udah dateng mas
Sebentar, sebentar.
Bisa diem gak?
Saya suruh istirahat di kamar.
Biar saya aja yang buka.
Bagus banget.
Kok warnanya beda nih?
Aku mesen lagi soalnya.
Mesen lagi atau tuker ulang?
Kenapa nggak kasih tahu saya?
Emang mau lahiran besok?
Ya enggak, tapi kan mungkin aja besok mau dipakai sekalian maternity shot.
Jadi kita foto sebelahnya ada box bayi, Mas.
Aku mau lihat juga.
Kapan ya Kiki ketemu jodoh biar
Kita udah bukan.
Bapak tuh jangan seenaknya sama saya, Pak. Jangan.
saya gak terima pak
Saya. Saya nggak terima, Pak.
Saya paham sama kemarahan Bu Mayang.
Tapi tolong, Bu, untuk kali ini.
Saya butuh ibu untuk kasih saya waktu untuk menjelasin semuanya.
Jadi 7 tahun yang lalu itu.
Ada kejadian yang menimpa pada Jessica.
Jessica mengalami sesuatu yang sangat berat 7 tahun yang lalu.
Bu.
Nangis?
Diusir aku, Pak.
Dia usir aku, dia bilang dia nggak mau ketemu sama aku lagi.
Aku salah.
Apa-apa.
Kenapa dia ngomong lagi sama aku?
Aku gak bisa tanpa Adi, aku.
Aku gak mau putus dari dia, Ma.
Jessica gak mau.
Jessica gak mau putus sama Adi.
Jessica gak mau kehilangan Adi, Pa.
Om minta tolong sama kamu, jangan hukum dia ya.
Jessy gak salah apa-apa.
Tolong jangan usir dia.
Terus siapa yang salah, Om?
Yang menghilang selama 7 tahun.
Dan sama sekali nggak ada kabar.
Itu siapa, Om?
Kamu tolong kasih Om waktu.
Om bisa jelasin semuanya.
Om akan jelasin ke kamu.
Semuanya tentang apa yang terjadi 7 tahun yang lalu pada Jesse.
Saya minta kalian keluar dari sini.
Terima kasih kamu sudah nganterin saya sampai ke Bandung tadi ya. Sama-sama, Pak. Bapak nggak apa-apa saya tinggal di sini? Bapak nunggu di sini sendirian nggak apa-apa? Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kamu
Mau ke toilet ya, tapi toiletnya di mana aku aja nggak tahu. Kalau harus nelfon Catherine.
Kayaknya bakal ganggu. Aku harus berusaha sendiri. Siapa? Maaf Pak, mau ke mana Pak? Saya mau ke toilet. Iya Pak, biar saya antar ya Pak. Iya. Toilet terdekat aja Mas ya? Iya, siap. Hati-hati Pak. Sini Pak. Pak Irfan, mobil udah di depan. Biar Non Jessy saya yang bawa. Tolong, tolong, tolong. Pak Irfan?
Jesse orang yang sama dengan temennya Elsa. Sayang sekali aku nggak bisa melihat mereka. Maaf Pak, jadi ke toiletnya Pak. Iya, iya. Ih, kamu mah masih melek.
Ngantuk. Bobo yuk. Aku nggak mau tidur, Cus. Aku mau main sama papa sama mama. Ih, udah malam. Mau.
Petunjuk kan? Baca di situ deh. Jauhkan dari anak kecil. Baca nggak? Ya udah jangan marah-marah. Dah, gemoy. Ayo sini kita bobo. Aduh, aduh, aduh, aduh sayang. Kamu kenapa?
Papa marahin aku.
Kok bisa dimarahin sama papa?
Aku kan mau bantu papa.
Masang bok dede balon biru.
Terus papa mana?
Aku disuruh tidur.
Mungkin maksud papa itu gak mata kali.
Jadi ini kan udah malem.
Takutnya Rena kecapean.
Jadi papa suruh Rena tidur.
Udah gak boleh nangis lagi.
Kan Rena anak pinter.
Mendingan bobo aja yuk.
Sekarang yuk sama Ancus yuk.
Udah malem yuk.
Terus tahu pasti kamu sedih karena papa marah kan tadi kan.
Itu maksudnya biar Rena cepat istirahat.
Udah gak boleh nangis lagi.
Nih. Aduh, aduh, aduh, aduh.
Sekarang bobo ya.
Udah gak boleh nangis lagi.
Ya, anak pinter ya.
Gak biasanya Pak Bos marahin Rena.
gak biasanya pak bos marahin rena